Komunikasi merupakan salah satu elemen fundamental untuk melakukan transformasi.
Karenanya, untuk mewujudkan keterbukaan informasi publik dan good corporate governance,
Bank Indonesia berkomitmen untuk terus menjadi badan publik yang transparan dalam penyediaan korespondensi.
Termasuk data dan informasi yang berkaitan dengan tugas dan wewenang Bank Indonesia, khususnya di masa pandemi.
Selama tahun 2021, Bank Indonesia terus berupaya melakukan berbagai inovasi untuk meningkatkan pelayanan.
Khususnya dalam hal pemanfaatan teknologi.
Hal ini dilakukan agar sistem pelayanan informasi dan dokumentasi yang dibutuhkan oleh publik tetap dapat digunakan dengan nyaman, cepat, dan mudah melalui media digital.
Adapun inovasi dan peningkatan dalam sistem pelayanan tersebut adalah:
Yang terhubung langsung dengan website utama Bank Indonesia.
Baik melalui desktop maupun aplikasi Bank Indonesia Mobile.
Yang dapat diunduh dari Android maupun iOS.
Di mana fitur utama dalam web portal ini yaitu
Adanya formulir online permohonan informasi.
Dan pengajuan keberatan sesuai dengan ketentuan Komisi Informasi.
Serta permohonan kunjungan edukasi publik ke Bank Indonesia.
Selain itu, agar pemohon informasi tetap mendapat kemudahan dalam mengakses informasi meski di masa pandemi.
Bank Indonesia telah menambah kanal permohonan informasi lainnya.
Berupa kanal chatbot Lisa yang dapat diakses secara cepat melalui nomor WhatsApp 081.
Di mana pemohon dapat memilih menu atau topik informasi yang telah disediakan.
Dan disesuaikan dengan kebutuhan publik.
Dan layanan informasi video call atau bicara daring.
Yang dapat diakses melalui aplikasi Webex dengan cara klik tautan berikut.
Sebagai sarana alternatif bagi masyarakat yang tidak bisa datang langsung.
Ke meja layanan informasi Bank Indonesia dengan tidak mengurangi kaidah pelayanan informasi.
namun jika anda tidak memiliki kemampuan untuk melakukan informasi informasi
Jika masyarakat tetap ingin memohon informasi secara langsung ke Bank Indonesia,
Tentu saja dilaksanakan dengan menerapkan protokol kesehatan yang ketat.
Agar kesehatan dan keselamatan masyarakat maupun petugas informasi dapat terjaga dengan baik.
Sedangkan untuk kenyamanan dan keamanan para petugas informasi dalam menjalani tugas selama pandemi.
Telah dilakukan penyesuaian lokasi kerja atau split.
Antaranya dengan menyediakan fasilitas boarding,
Di mana petugas informasi dapat tinggal dan bekerja di tempat yang telah disediakan.
Lengkap dengan kebutuhan mereka bekerja untuk meminimalisir kontak dengan banyak pihak.
Serta mendukung penuh kebijakan bekerja dari rumah atau work from home dengan dukungan infrastruktur yang memadai.
Bank Indonesia memetakan dan menetapkan strategi dalam tiga pelaksanaan.
Pertama, tahap persiapan, yaitu tahap pengembangan inovasi di layanan publik yang menyesuaikan kondisi terkini.
Penentuan desain teknologi yang akan dipakai, penggalian database informasi yang sudah ada.
Serta pelaksanaan user acceptance test.
Kedua, tahap pelaksanaan. Memastikan pegawai internal dan petugas informasi harus sangat memahami inovasi yang dikembangkan.
Campaign serta pengenalan inovasi kepada publik di berbagai kanal informasi juga memastikan koordinasi internal serta tim support IT selalu terjaga.
Dan siap siaga memantau inovasi yang sedang dijalankan.
Terakhir, ketiga, tahap pasca pelaksanaan.
Evaluasi secara mendalam melalui proses survei dan in-depth interview.
Tindakan cepat apabila terdapat hasil evaluasi, baik untuk perbaikan maupun peningkatan inovasi yang telah dijalankan.
Serta melakukan pengkinian atas semua inovasi yang telah dilakukan.
Tentunya ini semua didukung oleh infrastruktur Stakeholder Relationship Management atau SRM.
Yang telah diperkaya agar dapat terhubung langsung dengan web portal Bank Indonesia.
Sehingga seluruh data dalam register permohonan informasi terkelola dengan baik dan aman.
Selain itu, SRM juga dapat dimanfaatkan oleh satuan kerja lain yang memiliki peran dalam layanan informasi publik.
Tujuannya untuk mengintegrasikan data serta informasi agar peningkatan kualitas layanan informasi publik di Bank Indonesia dapat terus diwujudkan.
Koordinasi dan kolaborasi.
Menjadi bagian penting dalam penyediaan informasi publik bagi pemulihan ekonomi nasional.
Di tahun 2020 dan 2021, Bank Indonesia terus-menerus menjalin kolaborasi dan koordinasi dengan berbagai pihak untuk penyediaan informasi publik ini.
Termasuk kantor perwakilan di dalam negeri dan di luar negeri.
Dan di sini tentunya kita juga memiliki konten kreator yang mampu membuat berbagai materi-materi komunikasi.
kita bisa membuat konten kreator yang diturunkan bahwa kita mem morris concept omnis for bank indonesia

Komunikasi, kolaborasi ini.
Juga kami lakukan dengan pihak-pihak eksternal, khususnya kementerian dan lembaga lainnya.
Kita bekerja sama di Gerakan Bangga Buatan Indonesia.
Kemudian kita bekerja sama di dalam Karya Kreatif Indonesia untuk mendorong UMKM-UMKM.
Di situ kita bekerja sama dengan berbagai kementerian dan melibatkan UMKM.
Untuk mendorong produksi Indonesia, cinta Indonesia, dan tentunya mendorong pemulihan ekonomi nasional.
Selain itu, dengan media massa kita juga secara rutin melakukan taklimat media dalam berbagai pertemuan.
Kita sangat terbuka dengan berbagai informasi kebijakan-kebijakan Bank Indonesia.
Keterbukaan informasi adalah komitmen PPID Bank Indonesia.
Dan untuk meningkatkan keterbukaan informasi tersebut,
Berbagai kolaborasi dan koordinasi sangat dibutuhkan.
Dalam menyampaikan informasi di berbagai kanal yang ada di Bank Indonesia.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.